Kalau Piala Dunia ini kita sudah mengetahui ini FIFA hari ini juga lagi ke Solo.
Mengecek Manahan dan selanjutnya ke seluruh stadion yang diajukan oleh PSSI.
Terkait dengan penutupan dan pembukaan.
Yang saya baru dilaporkan oleh PSSI adalah penutupan itu memakai rencana awal di Solo.
Karena itu rencana sejak U20, tapi untuk pembukaan ini masih to be discussed.
Ya, sebenarnya kalau untuk pembukaan ada keinginan di Jakarta.
Tapi ini kita sedang menunggu asesmen seluruh venue. Begitu.
Nah, ini kita juga kemarin ada mendengar dari PSSI bahwa karena ini U17 ya.
17 dan dari sisi pemainnya juga terkait dengan efisiensi ya, pertama budget.
Dan juga akses.
Stabilitas dari para pemain dan kontingen itu kemungkinan di Jawa.
Tapi ini kita juga masih menunggu dari hasil FIFA juga.

Jadi kan ini seluruh stadion yang akan dipakai untuk U17.
Minggu ini di asesmen oleh FIFA dan nanti akan dilaporkan kembali ke PSSI dan juga kami.
Nah, nanti itu ditentukan bersama dengan FIFA.